Ini juga dilakukan secara virtual dengan 800 orang tenaga kesehatan dari fasilitas kesehatan TNI yang berada di luar wilayah DKI Jakarta. Training of Trainer vaksinasi COVID-19 oleh TNI ini dilakukan dalam rangka mempersiapkan sumber daya manusia.
Khususnya bagi tenaga kesehatan dan pihak yang akan terlibat dalam pelaksanaan vaksinasi COVID-19.
Pentingnya melaksanakan TOT, pelaksanaan vaksinasi COVID-19 adalah untuk membangun kesamaan pola pikir.
Kesamaan pola tindak dalam melaksanakan vaksinasi COVID-19.
Oleh sebab itu, dalam kegiatan nanti harus ada satu tugas, yaitu Satgas COVID-19.
Yang masuk dalam satu organisasi dengan komando dan kendali juga dalam satu.
Kesempatan pembukaan ini juga.
Seharusnya dihadiri oleh 845 peserta, tapi 45 peserta berada di sini secara langsung.
Yang 800 akan dilaksanakan secara virtual.
Kemudian pelaksanaan training of trainer ini sendiri merupakan bentuk peran aktif TNI.
Dalam rangka mendukung program pelaksanaan vaksinasi.
Pelaksanaan vaksinasi yang sudah dicanangkan oleh Bapak Presiden.
Inilah bentuk peran aktif TNI yang bertujuan untuk menyiapkan sumber daya manusia.
Khususnya tenaga-tenaga kesehatan yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
TNI akan mendukung pelaksanaan vaksinasi baik itu dari sisi transportasi.
Pendistribusian, penyimpanan, penggudangan maupun persiapan lainnya.